Berikutnya, banyak kesan dan juga cerita, salah satunya penggunaan bahasa Indonesia.
Oleh para pemangku kebijakan keuangan dan juga perbankan dunia yang lekat di hati mereka.
Seperti Direktur Pelaksana IMF Christine Lagarde dan Presiden Direktur Bank Dunia.
Mencoba menyampaikan dukanya terkait bencana alam di Sulawesi dengan menggunakan bahasa Indonesia.
Hadirin yang datang di acara konferensi pers terakhir pertemuan tahunan Dana Moneter Internasional atau IMF.
Dan Bank Dunia, World Bank, terkesima oleh fasihnya bahasa Indonesia.
Yang dituturkan Presiden Direktur Bank Dunia Jim Yong Kim.
Dia menyampaikan rasa dukanya atas rentetan bencana yang mengguncang tanah air.
Saya menyampaikan belasungkawa yang mendalam atas kehilangan jiwa.
Dan kerusakan di Sulawesi Tengah dan Lombok.
Kami semua the
The Grup Bank Dunia siap mendukung pemerintah dan rakyat Indonesia. Wow.
Tak mau kalah dengan Kim, Direktur Pelaksana IMF Christine Lagarde juga mencoba kemampuan bahasanya.
Meski sedikit kesulitan, usahanya mendapat apresiasi.
Terima kasih, Indonesia.
Atas semua jerih lelah Anda.
Menteri Keuangan Sri Mulyani tak
Ketinggalan berceloteh tentang kemampuan bahasa Indonesia para pemangku kebijakan ekonomi dunia itu.
We can imagine that both of you only in Indonesia for one week and you can speak Bahasa very fluently.
So I think if you stay here for one month.
Spending all your salary.
I think you are going to be very, very fluent in Bahasa.
Indonesia memang boleh berbangga hati.
Selama sepekan perhelatan bidang keuangan dan perbankan tingkat dunia.
Bahasa Indonesia semakin mendunia.
Setidaknya di hati 34 ribu lebih partisipan yang hadir dari seluruh dunia.